Kita ke informasi pertama, DPP PDI Perjuangan kembali mengumumkan rekomendasi calon kepala daerah secara virtual pada Rabu siang.
Ketua DPP PDIP bidang politik Puan Maharani membacakan pasangan calon kepala daerah di dua provinsi dan 19 kabupaten kota termasuk kota Surabaya.
Puan mengumumkan rekomendasi PDIP untuk calon wali kota dan wakil wali kota Surabaya adalah Eri Cahyadi dan Armuji.
Puan meminta seluruh jajaran PDIP di DPD, DPC untuk segera berkoordinasi untuk memenangkan Pilkada Surabaya.
Sebagai calon wali kota dan calon wakil wali kota Surabaya periode